Tidak pernah ada penyampaian itu dan tidak demikian maksudnya.
Jadi sebenarnya apa yang ingin disampaikan?
Pertama, dari kasus-kasus yang ditangani oleh KPK, tentu ada kasus yang diduga terkait dengan kepala daerah.
Ketika kami sudah menangani kasus tersebut, tentu KPK yakin bahwa kasus yang kita tangani itu harus didukung oleh bukti yang kuat.
Terhadap bukti-bukti ketika kami menangani perkara.